Dulu. Kau selalu melanggar aturanku, Andi.
Tidak boleh ada yang melanggar ajaranku.
Pergi kau dari perguruan ini.
Tapi Guru, apa yang dikatakan Andi itu benar.
Kamu tahu Nyai Sinta selalu melakukan kejahatan.
Kenapa kamu selalu membantunya?
Sebegitu mencintainya kah kamu?
Seharusnya kau tahu, Andi.
Aku harus menemuinya.
Aku harus kembali, Wan.
Sebaiknya kamu cepat tinggalkan perempuan itu, San.
Dia calon istriku. Aku harus mengabdi kepadanya.
San, apa yang lu lakukan ini ya?
Jangan ikut campur.
Tunggu, San. Kita ini saudara, San. Istighfar, San.
Lu jangan sampai terpengaruh oleh iblis perempuan itu.
Kuperingatkan sekali lagi. Jangan pernah ikut campur.
Kenapa Hasan mau melakukan perbuatan seperti itu?
Padahal udah jelas-jelas, Pak. Kalau Nyai Sinta itu adalah orang yang jahat.
Tapi kenapa Hasan malah kembali sama Nyai Sinta?
Hasan bilang kalau Hasan mencintai Nyai Sinta. Dan bahkan akan menikah dengan Nyai Sinta.
Ini kesempatanku untuk menyingkirkan Hasan.
Berani-beraninya dia merebut Nyai Sinta dariku.
Pasti Hasan telah diguna-guna sama Nyai Sinta.
Tidak mungkin. Tidak mungkin Nyai Sinta mengguna-gunain Hasan.
Hasan yang menyukai Nyai Sinta.
Tapi aku tetap yakin Hasan pasti kena guna-guna.
Setuju, Guru. Setuju kan?
Melki akan bantu Kak Guru.
Melki, ngapain sih lu di situ, ah?
Jangan-jangan lu dari tadi nguping ya pembicaraan kalian berdua ya?
Enggak, jawabnya enggak. Enggak.
Sa.
Saya ikut aja dah.
Nyai, pemuda ini akan menyulitkan kita nantinya. Kenapa kita tidak habisi dia sekarang, Nyai?
Mereka sangat sakti.
Satu-satunya cara untuk mengalahkan mereka adalah membuat mereka saling bermusuhan.
Iya, saya ngerti, Nyai. Maksud Nyai mau diadu domba, kan?
Aku akan membuat Andi cemburu padaku.
Dan dibantu temannya Ridwan, dia akan membunuh Hasan.
Aku akan tetap berkuasa.
Kau harus membantuku merebut selendang sakti dari Nyai Sita.
Untuk apa saya melakukan itu?
Selama ini dia telah berbuat kejahatan menggunakan selendang sakti itu.
Pak Andi, ada apa ini?
Kamu belum mengerti, Rita.
Di mana harga dirimu sebagai lelaki, Andi?
Kau telah diperbudak oleh cintanya Sinta.
Nyai Nalini kan sudah tahu kalau Ki Gandhi sudah menyerahkan kekuasaan kepada Nyai Sinta.
Tapi bukan berarti dia berhak untuk berbuat semena-mena.
Kau adalah lurah di sini.
Seharusnya kau melindungi rakyatmu.
Yang pasti, saya tidak akan melakukan ini.
Ya!
Laki-laki yang sebenarnya aku cintai.
Ternyata tidak mempunyai keberanian untuk memperjuangkan kebenaran.
Nyai, adik seperguruan Nyai ada di tempat Pandi.
Sepertinya dia mau menghasut Pak Andi untuk menyerang Nyai.
Perempuan itu ternyata berilmu tinggi.
Aku tahu semua ini pasti akan terjadi.
Anak itu semakin kurang ajar.
Aku harus menghentikannya.
Ya Allah, bantu saya untuk menolong dia, ya Allah.
Kamu tidak
Saya nggak apa-apa, Pak.
Nyai Lani.
Jangan kau campuri urusanku.
Ini adalah daerah kekuasaanku.
Dan semua upeti itu adalah milikku.
Tapi kau sudah keterlaluan, Yasinta.
Katanya perempuan itu mencintai Bapak.
Dia tega mencelakain Bapak.
Terlalu banyak kau berbuat kejahatan.
Dan kau meresahkan masyarakat.
apa urusan bapak
Ya Tuan, maafkan saya. Sebenarnya saya yang mempertemukan Hasan dengan Sinta.
Tetapi Hasan tidak mencintai Sinta.
Saya lah yang mencintai Sinta.
Bapak tahu di mana Hasan sekarang berada?
Itu guru aku.
Kakak guru, kakak mau ke mana?
Tolong jangan ikuti saya. Saya masih ada urusan yang sangat penting.
Aku ikut kagak guru.
Ini bukan waktunya untuk bercanda. Sebaiknya kalian pergi dari sini.
Lihat, itu tadi guru gua.
Guru Ridwan. Nanti gua bakalan kayak dia bisa terbang.
Wah, bisa menyentuh awan dong.
siara gua baru barn